Terhubung dengan situasi terkini di Partai Persatuan Pembangunan atau kantor PPP.
Presiden, siapa kira-kira itu? Kata Pak Romi, kalau sebut nama saya harus berkonsultasi. Enggak, yang ada di kepala kamu aja, katanya Presiden.
Kata Pak Romi, yang ada di kepala saya itu.
Hi var var min ki kanya.
Nah, ini mulai lagi.
Saya tidak tahu, Allah menakdirkan itu.
Nah, setelah itu saya berdoa kepada Allah seperti doa biasa. Allahumma in kana.
Wa dunyaya wa akhirati wa khairan li sya'bi wa dawlati.
Fayassirhu li. Kalau memang wapres ini baik buat saya, agama saya, dunia saya, akhirat saya.
Baik buat bangsa saya, baik buat negara saya.
Kalau ternyata jelek.
Buat agama saya, buat dunia saya.
Buat akhirat saya, buat bangsa saya, buat negara saya.
Fasrifhu anni, jauhkan saya.
Karena itu saya tidak mempersiapkan tim.
Saya tidak ada tim, tidak ada.
Tidak ada think tank, tidak ada.
Tidak ada apa namanya itu.
Ya, maka kalau ditanya siapa anunya,
Nggak ada orang saya tidak ada tim.
Ya, jadi memang.
Bahkan ketika kemarin sore ya.
Biasa saja saya di MUI.
Saya mengadu dana, mengumpul dana.
Romi telepon saya jam berapa ya?
Saya mulai ada berita-berita jam.
Tempat. Saya disuruh datang ke satu tempat.
Katanya sudah mengarah ke Pak Mahfud.
Enggak, ini ada arah baru.
Biasanya muter.
4.30, Pak.
Yang beli Bu Mega.
Oh, ini.
Ke arah Pakem saya bilang.
Saya kan sudah mengatakan.
Saya enak, nyaman di jalur ini.
Tapi kalau negara membutuhkan saya, membutuhkan saya.
Iya, ulama itu kan begitu.
Kalau dibutuhkan manfaat.
Saya harus siap.
Walaupun ada juga yang.
Kiai itu tidak boleh.
Tentu boleh itu.
Ya itu juga boleh.
Waktu Gus Dur jadi presiden.
Giliran saya wakil presiden tidak boleh.
Masa tidak boleh?
Jadi ya, akhirnya boleh lah.
Karena itu saya bersyukur kepada Allah.
Ya, kemudian saya dipilih.
Terima kasih pada Pak Jokowi.
Itu menghargai ulama.
Penghargaan pada ulama.
Pak Jokowi nggak bilang.
Saya 4 dan 8.
Nggak pernah ngomong dia.
Tapi dia ngerjain.
Silaturahim pada ulama.
Kalau saya membangun itu kan.
Wow, hormatnya luar biasa.
Kalau saya kan.
Pak Jokowi itu hormat betul.
Karena itu secara perbuatan.
Ngomongnya menghargai ulama, menghargai ulama.
Malah wakilnya bukan ulama.
Kalau saya di P3 ini kan.
Saya sebenarnya ya.
Wah, itu hijau.
Untuk.
Idenya Pak Romi.
Pak Kiai kan pernah di dua-duanya.
Pak Kiai pernah di.
PKB pernah di.
P3. Iya. Saya

P3 itu saya DPRD DKI.
Itu masuk dari fraksi NU.
Saya menjadi ketua fraksi golongan Islam.

Saya langsung jadi ketua fraksi PKB.
Dari partai P3.
Dan P3 menang di Jakarta waktu itu.
73, 77, 4 tahun kan?
Berapa tahun itu saya?
Gambar Ka'bah saya itu udah lama itu.
Jadi PKB kan sudah 9.
9 sampai.
PKB itu juga.
Buat saya ini rumah saya.
Rumah saya, ini rumah saya.
Jadi buat saya.
Dengan Pak Romi ini terus.
Apalagi saya sekarang Rais Am NU.
Bagian NU itu.
Dan PKB.
Saya baru ketemu Pak.
Kemarin saya ketemu Pak Jokowi.
Enggak, cuma nanyain MUI.
Saya akan ambil keputusan.
Jadi teleponnya belum pernah.
Omongannya belum pernah dari Pak Jokowi.
Saya dimintai pendapat.
Terima aja semua calon wakil presiden.
Cuma saja kriterianya itu.
Nanti.
Itu dikonsultasikan.
nanti hasil istiqorohnya itu
Dengan ulama.
Terima kasih, Pak.
Presiden, Bapak menghubungi saya.
Pak Kiamat.
Calon wakil presidennya.
Kok Bapak bisa ya?
Iya kan ini suruh Pak Kiai.
Suruh apa, Pak?
Ya istikharah saya itu ya kiai itu.
Katanya. Itu kata beliau.
Gitu.
Membantu Pak Jokowi. Kalau nanti.
Oleh karena itu kita.
Mari menjaga Pilpres ini.
Supaya tidak menimbulkan.
Kegaduhan yang tidak terjadi.
Katanya Pak Jokowi mengadu program.
Mana yang baik.
Calonnya itu di.
Nah, kalau kita
Ini programnya nanti saya kira ada.
Timnya. Tapi yang pasti.
Pertama itu soal keutuhan.
Urusan bangsa ini penting.
Saya sering mengatakan.
Bangsa ini dibangun.
Di atas landasan yang kuat.
Undang-Undang Dasar 45.
Dan Undang-Undang Dasar 45.
Undang-Undang Dasar 45 itu sebagai landasan.
Undang-Undang Dasar 45 itu adalah.
Negara ini negara kesepakatan.
Ada yang menyatakan Darussulh.
Ada yang Darul Ahd.
Yaitu negara kesepakatan.
Kita harus menjaga kesepakatan ini.
Kita pun di Indonesia itu.
Jadi Islam kita itu ada kesepakatan.
Kalau di Saudi itu.
Nggak ada minta.
Kalau kita ada ma'al mita.
Karena itu tidak boleh.
Kita keluar dari.
Apakah kesepakatan itu ada dalam Al-Quran?